Dan ada berita baik ini bagi Alana Ragil Prasetyo Hafiz Cilik penyandang disabilitas.
Yang akan menunaikan ibadah haji ke Tanah Suci Mekah bersama kedua orang tuanya serta sang kakek.
Undangan melaksanakan rukun Islam kelima itu merupakan hadiah dari sebuah yayasan di Kerajaan Arab Saudi.
Karena Alana menjadi juara umum dalam Musabaqah Hafiz Quran se-Asia Pasifik di Padang beberapa waktu lalu.
Inilah kediaman Martono dan Darsiah.
Orang tua Alana Ragil Prasetyo, penyandang disabilitas penghafal Al-Quran di Desa Merden,
Kecamatan Purwanegara, Banjarnegara, Jawa Tengah.
Berkat Alana, kedua orang tua Alana bersama sang kakek akan menunaikan ibadah haji.
Undangan untuk melaksanakan ibadah haji itu sama sekali tidak terbayangkan sebelumnya.
Pekerjaan Martono sebagai supir serabutan serta Darsia yang seorang ibu rumah tangga.
Membuat ekonomi keluarga ini terbilang pas-pasan.
Namun putra bungsu mereka, Alana, yang memiliki kelainan pada bagian kaki sejak lahir.
Membawa berkah tersendiri.
Alana mulai dikenal khalayak melalui sebuah program di televisi nasional.
Alana juga sempat mengukir prestasi di event hafalan Al-Quran tingkat Asia Pasifik.
Di Padang pertengahan bulan lalu.
Dari situlah pihak penyelenggara lomba yang berasal dari Kerajaan Arab Saudi.
Mengundang Alana beserta kedua orang tua dan kakeknya untuk melaksanakan ibadah haji pada tahun ini.
Menurut rencana, Alana dan keluarga akan bertolak menuju Tanah Suci pada 26 Agustus mendatang.
Tak ada persiapan khusus yang dilakukan oleh Alana dan keluarga.
Mereka hanya mengurus dokumen-dokumen yang diperlukan dalam melaksanakan ibadah haji.
Itu pun telah dibantu.
Oleh pihak mengundang.
Pun begitu dengan Alana.
Meski sehari-hari bocah ceria itu selalu menggunakan kursi roda,
Namun ia tak membawa serta kursi rodanya tersebut.
Karena semua keperluan termasuk pendamping kesehatan menurut sang ibunda.
Telah disediakan oleh pihak Yayasan Almanarah sebagai pihak pengundang.
Kusworo, Banjarnegara.